Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newscast dan kita akan melanjutkan editorial view kita dengan tema yang kedua.
Polemik kebocoran data yang tak kunjung usai.
Saya akan kembali menyapa para narasumber, ada Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia Revolusi Riza.
Dan Kepala Pemberitaan Korporat Tempo Budi Setiarso.
Mas Revo, kita bahas di topik kedua ini ya, bahwa kebocoran data kembali terjadi.
Ini data pemilih KPU, kemudian data 1,3 miliar operator telekomunikasi, surat presiden kepada BIN.
Dari kacamata media melihat pemerintah gagal mengatasi kebocoran data, ini berulang kembali terjadi, Mas?
Ya, ini memang bikin stres ya nak, bocoran data ini. Kita sebagai warga negara ini melihat bahwa.
Kok bisa gitu. Ya, tapi memang ini kan terjadi sejak lama gitu. Kita misalnya sebagai pelanggan dari perbankan gitu.
Misalkan tiba-tiba bisa ditelepon oleh pelaku finansial yang lain gitu ya.
Menawarkan kartu kredit lah, agunan dan pinjaman tanpa agunan dan lain sebagainya gitu.
Nah, itu kan kita bertanya-tanya kok bisa data kita kemudian tersebar ke lembaga.
Finansial yang lain. Padahal data ini harusnya menjadi data pribadi.
Nah, sekarang lebih parah lagi ketika kita masuk dalam digitalisasi.
Memang pandemi kemarin kan mempercepat, salah satunya blessing dari pandemi itu adalah.
Kita mempercepat proses ke arah digitalisasi gitu ya.
Nah, tapi kemudian ketika kita mulai masuk ke era lebih cepat digitalisasi ini.
Sayangnya tidak dibarengi dengan sistem keamanan yang cukup mumpuni gitu.
Kita diharuskan mengisi beberapa aplikasi-aplikasi yang memang ini akan memudahkan kita dalam kehidupan sehari-hari, harus diakui ya.
Bahwa kita misalnya dengan adanya QR QRIS misalnya ini akan mempermudah proses transaksi finansial.
Kemudian bagaimana kita bisa melakukan absensi secara digital, kemudian bekerja secara digital dan sebagainya.
Kemudian tracking kita pada masa pandemi melalui
Peduli Lindungi dan lain sebagainya.
Bahkan di sekolah-sekolah misalnya kita juga harus mengisi anak-anak kita memasukkan kartu keluarga dan lain-lain sebagainya gitu.
Ke dalam sistem sistem sekolah yang kita sendiri kemudian sebenarnya mempertanyakan apakah data data pribadi kita ini cukup aman atau tidak ketika kita masukkan.
Dan kita lihat sekarang belakangan makin banyak hacker-hacker yang bisa membobol data data pribadi kita.
Nah, ini kan artinya kita melihat bahwa keamanan perlindungan terhadap data pribadi ini harus semakin urgent gitu.
Adanya undang-undang perlindungan data pribadi ini harus urgent, harus segera ada untuk melindungi kita semua.
Walaupun memang nak, hari ini juga saya menerima beberapa foto yang agak miris gitu.
Misalnya salah satu senior kita dari jurnalistik misalnya.
Wahyu Muryadi ya, Wahyu Muryadi rekannya Mas Budi Setiarso juga, di senior Mas Budi Setiarso di Tempo.
Hari ini di beberapa grup mengirimkan foto yang fotonya ini foto nasi bungkus gitu.
Tumpukan nasi bungkus yang nasi bungkusnya itu dibungkus menggunakan fotokopi kartu keluarga.
Jadi lengkap dengan nicknya, nick anggota keluarga masing apa yang ada di kartu keluarga gitu.
Menjadi bungkusan nasi bungkus yang dibagikan kepada orang-orang.
Nah, ini kan juga membahayakan ketika data-data alamat, tanggal lahir, NIK itu tersebar begitu gampangnya.
Secara online kita juga banyak dibobol gitu kan, sistem keamanan kita masih belum baik.
Nah, ini yang saya rasa harus menjadi concern bersama, terutama dari Kementerian Komunikasi dan Informatika dan juga komisi yang ada di
DPR untuk segera menerapkan adanya menelurkan sebuah regulasi yang bisa melindungi data-data pribadi kita.
Karena jangan sampai kemudian data-data pribadi kita ini disalahgunakan sehingga merugikan masyarakat juga gitu.
Kita nanti bicara soal RUU PDP, tapi sebelum saya masuk ke situ saya ingin tanya lagi ke Mas Buset. Mas Buset,
Dengan berulangnya kebocoran data masyarakat Indonesia, menurut kacamata Tempo ini pemerintah tidak serius.
Tampaknya ya untuk mengatasi persoalan kebocoran data, Mas.
Oke, begini ya. Kalau kita melihat perkembangan terakhir, itu kan kita juga bisa menyaksikan bahwa apa yang selalu didengung-dengungkan soal 4.0, digitalisasi dan segala macam itu memang lebih banyak di slogan ya.
Kalau kita perhatikan, ya memang ini ada dua hal yang mempengaruhi.
Yang pertama tentu saja apa.
Literasi digital kita gitu ya di masyarakat kita itu ya memang belum mencukup gitu ya.
Tentang kesadaran mempertahankan data pribadi.
Kita bisa melihat ya di banyak-banyak grup WA bagaimana kartu keluarga atau KTP atau kartu-kartu apa pun yang mengandung data-data kita itu disirkulasikan dengan mudah gitu ya.
Misalnya di RT.
Boleh nggak saya dikirimi kartu keluarga untuk jadikan.
Bla bla bla dan segala macam.
Itu kan sebetulnya digital safety kita itu juga belum terlalu tinggi gitu.
Tapi yang lebih parah lagi adalah bagaimana pemerintah kita itu selalu gagap melihat kejadian-kejadian pembocoran seperti ini ya.
Kita lihat yang terakhir ya, misalnya informasi bobolnya surat-surat rahasia ke presiden itu dibantah sedemikian rupa oleh pemerintah.
Bahwa tidak ada kebocoran, datanya di encrypt, di apa.
Dan segala macam sehingga tidak ada kebocoran.
Tapi pada saat yang sama pemerintah juga memerintahkan untuk memproses secara hukum menggunakan undang-undang ITE.
Nah, ini kan ada dua hal yang saling bertolak belakang.
Di satu sisi mengatakan tidak ada pembocoran, tapi di satu sisi juga menyuruh mengejar pelakunya.
Ini kegagapan semacam ini saya kira yang selalu kita lihat dalam setiap kejadian.
Ya memang itu prosedur normal ya, dibantah dulu.
Yang penting masyarakat tenang dulu gitu kan.
Tapi kan bukan itu sebetulnya solusinya.
Kita mesti berharap kepada pemerintah bahwa ini kebocoran data ini bukan sebuah kejadian atau peristiwa yang ringan.
Ini adalah sebuah peristiwa yang menyangkut hal-hal privasi kita.
Termasuk mungkin keamanan ya, tentang alamat, tentang tanggal lahir kita, tentang NIK.
Dan seterusnya itu kan.
Data-data yang sebenarnya tidak berupa tidak sekedar angka-angka ya.
Tapi di situ berkaitan dengan hak hak dasar warga negara gitu ya.
Termasuk dalam hal ini adalah keamanan.
Sehingga responsnya mestinya tidak cukup dengan membantah.
Tidak dengan statement-statement yang agak menggelikan gitu ya.
Bagaimana menghimbau kertas data agar tidak menyerang.
Nah ini kan satu statement-statement yang tidak membuat kita tuh merasa aman.
Justru merasa, oh ini kok nggak kompeten ya pemerintah kita dalam melindungi data-data pribadi kita.
Jadi di sisi pemerintahnya memang bagaimana slogan-slogan 4.0 itu tidak dibarengi dengan kemampuan untuk menjaga data-data.
Tapi di sisi lain di masyarakat kita kesadaran terhadap keamanan digital kita itu memang juga belum terlalu menjadi perhatian gitu ya.
Termasuk ya kita ya kalau misalnya.
Diminta mengirimkan KTP fotokopi, dengan mudah kita bisa mengirimkannya tanpa kita tahu sebetulnya ujungnya data kita itu akan dipakai sebagai apa sih.
Dan apakah ini kita yakin bahwa itu tidak akan disalahgunakan.
Setidaknya untuk telemarketing gitu ya.
Kita kadang-kadang merasa terganggu kan bagaimana kita data-data yang sebenarnya rahasia kita dikontak untuk mendapat tawaran-tawaran yang sangat mengganggu.
Tapi yang paling berat kita bisa di.
Menjadi korban kejahatan kalau kita tidak bisa melindungi data kita yang sebetulnya itu juga bagian tanggung jawab dari pemerintah juga.
Nah, apakah solusinya adalah PDP?
Saya kira betul ada kewajiban untuk melindungi secara hukum menggunakan aturan aturan yang lebih ketat penggunaan data.
Ancaman terhadap yang membocorkan dan segala macam.
Tapi tentu saja ada banyak jebakannya di situ ya.
Kita mesti harus juga melihat detailnya.
Aturan itu seperti apa sih?
Saya kira itu.
Oke, tadi Mas Buset mengatakan soal kegagapan pemerintah, soal respon pemerintah yang melakukan bantahan terhadap adanya peretasan ataupun kebocoran-kebocoran data.
Respon pemerintah ini yang kemudian menjadi tanda tanya.
Mas Revo, pemerintah ini kan terkesan saling lempar tanggung jawab, kemudian membantah sana sini.
Tapi kalau kita berkaca ke negara lain seperti pemerintah Malaysia, mereka dengan sukarela, dengan sangat terbuka kemudian melakukan permintaan maaf.
Rakyatnya karena telah terjadi kebocoran data.
Apakah kemudian pemerintah juga mesti melakukan respon yang sama, meminta maaf kepada rakyat, mengambil langkah cepat bahwa memang terjadi kebocoran data yang sudah berulang kali terjadi?
Kayaknya memang rasa apa namanya budaya meminta maaf di negara kita ini kan semakin ke sini semakin susah ditemui ya, nak.
Dalam kasus misalnya ketika kemarin wajah institusi Polri tercoreng.
Atas kasus FS misalnya, kita sampai sekarang belum pernah mendengar ada permintaan maaf dari petinggi kepolisian.
Dan dalam kasus yang kebocoran data ini kan sudah berulang kali juga sebenarnya kan.
Tapi selama ini seolah olah tidak terlalu menjadi isu yang cukup ditanggapi oleh pemerintah karena selama ini yang bocor adalah data data milik warga.
Milik publik gitu. Dan di perusahaan-perusahaan, beberapa perusahaan termasuk, walaupun termasuk juga perusahaan milik negara gitu ya, di BUMN.
Tapi ketika sekarang kemudian sasaran hacker itu masuk ke jantung pemerintahan, bahkan yang di-hack adalah ancaman hacknya itu adalah ke presiden.
Ini kemudian mulailah kemudian ada intensitas perhatian yang cukup lebih serius gitu.
Nah, ini yang sebenarnya.
Patut juga kita sayangkan karena ini kita tahu kebocoran data ini kan sudah muncul, isu kebocoran data ini muncul ketika kita semua misalnya diminta untuk menggunakan aplikasi Peduli Lindungi gitu.
Ketika kita menggunakan aplikasi Peduli Lindungi untuk proses tracking dan memang sebenarnya untuk kebaikan kita bersama untuk proses tracing dan tracking.
Tapi kan kemudian kita mempertanyakan apakah kemudian data yang kita unggah di Peduli Lindungi itu cukup aman.
Kemudian ada isu pada waktu itu bocor.
Nah, tapi tidak ada pernyataan dan kebijakan yang cukup serius untuk menangani tersebut ya.
Setidak-tidaknya kita tidak mendengarlah bahwa respon yang cukup proper gitu dari pemerintah.
Nah, kemarin ketika kemudian data dari beberapa perusahaan BUMN bocor juga dibobol, ini juga sama gitu.
Barulah kemudian ketika ada hacker bernama Bjorka ini yang kemudian mengancam akan membobol data milik presiden gitu.
Nah ini saya pikir memang kita dalam satu sisi ya harus berterima kasih juga kepada Bjorka ini karena ini juga menumbuhkan rasa keseriusan yang lebih tinggi kepada pemerintah supaya bahwa isu pembobolan dan kebocoran data pribadi ini.
Merupakan isu yang cukup serius gitu.
Karena penyalahgunaannya bisa rentan terjadi gitu oleh masyarakat yang lain.
Nah ini yang kalau misalkan ditanya apakah respon pemerintah kemarin ya saling melempar tanggung jawab dari Kominfo, kemudian sampai kemudian ke BSSN mengatakan bahwa ini adalah tanggung jawab bersama misalnya.
Saya rasa memang tepat bahwa ini memang tanggung jawab bersama gitu.
Di satu sisi ada memang harus dibangun kesadaran publik, kesadaran kita bersemua.
Bahwa ada yang namanya data pribadi yang kalau misalkan tidak hati-hati kita jaga, itu akan merugikan kita.
Di satu sisi kita perlu membangun budaya tersebut, kesadaran tersebut, misalnya bagaimana, karena kan gini nak ya, kalau misalkan di beberapa orang-orang yang sadar akan perlindungan data pribadi itu, bahkan penggunaan WiFi gratis itu kan juga sangat rentan misalnya ya.
Tapi kan kita selama ini untuk hal hal seperti itu masih kita anggap sepele misalnya.
Nah, kesadaran itu perlu dibangun.
Di sisi lain juga bagaimana kemudian proteksi dari pemangku kebijakan dan juga yang memiliki yang harus bertanggung jawab atas perlindungan data pribadi ini juga harus ditingkatkan.
Ini sama-sama. Jadi artinya di satu sisi pemerintah juga harus meningkatkan kapabilitas mereka dan kemudian kemampuan mereka dalam melindungi data.
di sisi lain kita sebagai pengguna dunia digital ini harus memiliki kemampuan untuk membangun data data kita
Kita sebagai pengguna dunia digital ini juga harus sadar akan pentingnya data.

Buset, karena tadi sudah disinggung soal RUU PDP, seberapa signifikan sebetulnya RUU PDP menjadi payung hukum untuk bisa mengatasi persoalan kebocoran data?
Ya, saya kira memang ini kan tuntutan agar ada semacam regulasi atau aturan-aturan hukum yang melindungi data data pribadi kita itu adalah sebuah hal yang terus disuarakan.
Dan memang itu seharusnya dilakukan.
Tapi kita juga harus terus melihat isinya juga tidak bisa diberikan cek kosong gitu ya.
Bagaimanapun ini kan ya kita harus terlibat di dalamnya.
Ini bukan soal satu undang-undang yang harus diperlukan, tapi isinya seperti apa sih?
Ini yang memang betul ada kebutuhan untuk undang-undang yang memastikan keamanan data kita atau penggunaan data pribadi kita itu.
Sesuai dengan regulasi begitu ya. Artinya di situ juga ada ancaman-ancaman hukuman buat entah itu.
Lembaga ataupun personal personal yang menyalahgunakan data pribadi kita, atau juga.
Menyalahgunakan data-data digital yang ada di pemerintahan gitu ya, ada sanksinya dan seterusnya.
Tapi juga kita harus lebih detail lagi aturan seperti apa sih yang kita harapkan gitu. Karena
Kalau kita lihat memang di rancangan yang terakhir itu kan ada satu lembaga pengawas ya yang di situ juga.
Adanya itu ditempatkannya itu di bawah presiden. Apakah ini sebuah struktur yang ideal untuk
Menempatkan lembaga pengawas itu ke dalam di bawah presiden, atau sebenarnya dia harusnya lembaga.
Independen yang berisi orang-orang ya seperti zaman KPK zaman dulu lah ya, bukan.
KPK yang zaman sekarang. Di situ dipilih anggotanya oleh apa ya dalam hal ini DPR.
Kemudian lebih independen bekerjanya, atau ini memang harusnya di bawah unsur pemerintah. Nah, ini kan.
Hal hal semacam ini mesti harus kita diskusikan lebih detail agar tidak ada jebakan jebakan di.
Dalamnya ya, betul ada kebutuhan aturan hukum yang melindungi data pribadi kita, tapi kita juga.
Ingin aturan hukum itu tidak juga berpotensi melanggar hak hak asasi kita juga.
Melalui pendekatan-pendekatan yang lain. Nah, ini saya kira kita harus bermain di antara dua kebutuhan.
Itu bagaimana kebutuhan atau bagaimana aset-aset digital kita, data-data pribadi kita itu terlindungi.
Tapi pada saat yang sama kita juga tidak boleh terjebak ke dalam satu aturan yang memiliki.
Potensi yang lain gitu ya. Ini kan seperti juga lah di pembentukan undang-undang yang sebelumnya, memang aturan yang melindungi transaksi.
Elektronik itu dulu kan diperlukan ketika kita sudah memasuki dunia digital ya. Tapi kita tidak.
Pernah memikirkan sebelumnya bahwa di dalam undang-undang itu ternyata juga banyak pasal-pasal.
Yang kemudian justru membahayakan kehidupan demokrasi kita ya, seperti kita alami sekarang.
Kan banyak penggunaan pasal-pasal di Undang-Undang ITE itu yang dilakukan untuk memberangus orang-orang.
Yang kritis gitu ya. Nah, ini jangan sampai nanti di undang-undang perlindungan.
Digital ini juga ada pasal-pasal yang ya bisa disebut pasal selundupan begitu ya, yang
Membahayakan justru di hal-hal yang lain. Jadi kalau saya secara gelondongannya itu memang kita.
Memerlukan aturan legalitas yang melindungi data-data pribadi kita, tapi pada saat sama kita juga.
Harus mengawal agar pasal pasalnya itu ya ditempatkan pada hal hal yang ideal yang kita inginkan, yang menjaga demokratisasi kita.
Yang juga tidak memiliki potensi bahaya yang lain. Saya kira itu yang kalau kita baca yang terakhir.
Itu kan memang ada pasal-pasal yang mestinya juga mungkin masih bisa kita bahas tadi, termasuk.
Di antaranya adalah tentang pengawasan yang ditempatkan di bawah unsur pemerintah presiden.
Dalam hal ini. Oke, soal lembaga pengawas ini yang mau saya tanya ke Mas Revo terakhir bahwa.
Pada prinsipnya kita semua sepakat, kita semua mendukung bahwa ada aturan hukum, ada payung hukum yang harus dibuat oleh pemerintah, yakni.
RUU PDP untuk melindungi data-data dari warga negara, tapi di sisi lain kita juga khawatir bahwa ini akan terjadi abuse of power.
Mengingat lembaga pengawasnya ini ada dalam salah satu pasalnya disebutkan bahwa lembaga pengawasnya akan diserahkan kepada presiden.
Mas Revo, dari kacamata CNN Indonesia, apakah ini tidak akan semakin memperumit ya?
Karena akan terjadi konflik of interest kalau nanti lembaga pengawas perlindungan data ini diserahkan ke presiden.
Dibentuk oleh presiden, mestinya kan pembentukannya ataupun bentuknya ini adalah lembaga pengawas independen.
Ya, saya tadi tidak bisa begitu mendengar yang diungkapkan oleh Mas Budi Sidarto, Rifana, saya mohon maaf.
Tapi saya pikir begini, memang dalam sebuah regulasi itu kan pasti butuh yang namanya badan yang pengawas lah.
Nah, badan pengawas ini kan dibutuhkan supaya tidak terjadi penyalahgunaan.
Penyalahgunaan wewenang ya, abuse of power ketika penerapan undang-undang tersebut. Nah,
Masalahnya kemudian siapa yang akan mengawasi, apakah ini diserahkan kepada lembaga yang sudah existing.
Apa kepada polisi misalnya, atau kepada kejaksaan misalnya.
Nah, adanya kalau melihat beberapa sektor yang lain dalam penyiaran, misalnya ada Komisi Penyiaran Indonesia.
Indonesia ya, KPI, yang juga menjadi komisi yang mengawasi.
Lantas bagaimana dengan di dunia digital ini kan juga kita belum ada bagaimana siapa yang akan mengawasi dan sebagainya.
Termasuk juga nanti ketika dalam persoalan undang-undang perlindungan data pribadi.
Nah, kalau misalkan lembaga ini dibawa langsung oleh presiden, memang dikhawatirkan presiden kekuasaannya menjadi semakin tinggi.
Dan kalau misalkan presidennya cukup demokratis.

mungkin akan kita akan baik baik saja
Tapi kalau misalkan kekuasaan itu presiden ada di bawah sosok yang sangat sangat otoriter misalnya.
Maka itu akan menjadi persoalan baru.
Nah, memang akan lebih baik kalau dalam kacamata kita.
Badan pengawas ini merupakan badan independen yang dipilih juga secara.
Mekanismenya memang pada akhirnya memang mekanisme pemilihan secara.
Kalau melewati perwakilan ya.
Dipilih oleh publik artinya dipilih.
Artinya keterwakilan di DPR.
Mau tidak mau.
Walaupun itu nanti juga akan menimbulkan beberapa hal.
Pertanyaan apakah ini.
Akan menjadi kepanjangan tangan partai politik.
Tapi karena di sistem kita itu merupakan sistem yang
Saat ini yang.
Yang bisa dijalankan.
Melalui proses pemilihan melalui DPR.
Memang kemudian bagaimana.
Fungsi pengawasan terhadap lembaga pengawas ini juga gitu.
Bagaimana kemudian fungsi DPR mengawasi kan.
Kemudian keterwakilan publik untuk bisa mengawasi.
Ini juga menjadi hal yang harus dipikirkan.
Badan pengawas itu juga tidak menjadi instrumen baru.
Instrumen penekan gitu ya nak ya.
Nah, ini yang untuk disalahgunakan abuse of power.
Tapi memang mutlak memang harus ada lembaga yang mengawasi.
Perlindungan data pribadi ini bisa.
Diberlakukan secara baik itulah di negara kita.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana langkah cepat pemerintah dalam mengatasi persoalan kebocoran data.
Yang terus-menerus terjadi dan di sisi lain kita
Tetap akan mengawal rancangan undang-undang.
Perlindungan Data Pribadi atau Undang RUU PDP.
Yang sekarang ini sedang dibahas.
Oleh Komisi 1 DPR dengan.
Terima kasih sekali para narasumber yang sudah bergabung pada Editorial View pekan ini.
Budi Setiarso, Kepala Pemberitaan Korporat Tempo.
Terima kasih Mas Buset dan juga Mas Revolusi Riza.
Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia.
Sehat selalu Mas Revo dan juga Mas Buset.
Akibat tanggul Kali Angke jebol, ratusan rumah warga.
Pinang Gria Permai, Kecamatan Pinang Kota Tangerang, Banten terendam banjir.
CNN Indonesia Newscast segera kembali sesaat lagi.